Masya Allah, Bismillahirrahmanirrahim.
Jangan ganggu mereka.
Biarkan mereka bertarung.
Kita bakal tahu siapa yang jadi pemenang.
Atau kau tidak akan pernah tahu siapa yang akan menjadi pemenangnya.
Karena kau akan mati di tanganku.
Aku ingin tahu.
Seberapa besar ilmu kanuraganmu?
Akhirnya kita bertemu lagi.
Sekarang kita buktikan.
Siapa yang lebih unggul?
Kau atau aku?
Jangan bersifat curang.
jangan bercepat curah
jangan bercepat curah
jangan bercepat curah
Apa yang terjadi?
Jurus penghancur sukma.
Ternyata tidak bisa menarik sukmanya. Hahaha. Siliwangi.